Liburan Nataru di rumah saja, kenapa tidak?
Banyak kegiatan bersama yang bisa dilakukan di rumah.
Seperti yang dilakukan keluarga pasangan Reza Purba dan Shirley Oroh.
Mulai menghias pohon Natal, bermain kartu, berenang, barbecue, menonton film dokumenter hingga review film bersama.
Pasangan ini memanfaatkan momen liburan Natal Tahun Baru untuk lebih mengenal anak-anaknya.
Mereka mengaku kemajuan teknologi mempermudah mencari kegiatan menyenangkan untuk mengisi kegiatan anak-anak selama di rumah. Membuat rumah itu nyaman. Yes. Internet sekarang menjadi suatu yang penting banget. Mungkin kalau dulu kita cuman ya seadanya, kalau sekarang lebih.
High speed, reliability ditingkatkan, makanan untuk anak-anak juga kita buat lebih nyaman sehingga mereka tidak perlu keluar untuk mendapatkan makanan yang mereka suka.
Pada dasarnya sih harus kreatif ya.
Jadi dan kita ngelibatin semua anggota keluarga untuk anggota rumah untuk turut serta ya.
Kita bersihkan rumah bareng-bareng, kita berkebun bareng-bareng, kemudian kita coba buat games yang sama-sama bisa mainin.
Jadi hal-hal sederhana tapi memang harus put effort ya.
Anak-anaknya, Jerry dan Mandy.
Juga mengaku menghabiskan waktu di rumah lebih menyenangkan.
Karena kalau di rumah ya kita dekat dengan orang tua kan.
Ya, suka di rumah dan main game aja.
Liburan di rumah memang tidak selalu berarti membosankan.
Namun tentu saja ada yang
Harus disiapkan agar liburan di rumah tetap seru.
Kalau di rumah sebetulnya memang orang tua itu perlu untuk merencanakan ya.
Artinya walaupun itu keluar rumah pun liburannya agak jauh ya.
Itu perlu planning.
Sehingga memang tujuan yang ingin dicapai dari kegiatan liburan itu tersendiri bisa tercapaikan.
Nah, kalau misalnya di rumah ya sudah otomatis nih orang tuanya perlu ekstra mencari aktivitas mana yang paling cocok untuk bisa mengisi.

Ada beberapa hal yang harus dipertimbangkan agar kegiatan bersama tetap seru.
Pertama, buat suasana rumah senyaman mungkin.
Kedua, pilih kegiatan bersama sehingga semua ikut beraktivitas.
Kegiatan outdoor seperti olahraga atau berkebun bisa jadi pilihan.
Atau kegiatan indoor seperti memasak bersama, barbecue, membuat kerajinan, atau membereskan mainan dan buku sambil mendongeng.
Tentunya disesuaikan dengan usia anak.
Ketiga, libatkan anak secara aktif dalam kegiatan.
Misalnya ikut menyiapkan bahan dan peralatan, menentukan jenis kegiatan, atau merencanakan kegiatan berikutnya.
Keempat, selalu ajak anak melakukan komunikasi dalam setiap kegiatan.
Banyak kegiatan liburan seru yang bisa dilakukan di rumah.
Selain menghindarkan anak dari rasa jenuh.
Kegiatan itu juga bisa bermanfaat mengeratkan hubungan keluarga.